Dalam pemaparannya di depan peserta Rapat Koordinasi Nasional,
Pariwisata dan Ekonomi Kreatif 2020.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Kepala Badan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Wisnu Tama Kusubandio mengumumkan bahwa pandemi COVID-19.
Memberikan dampak signifikan terhadap kepariwisataan nasional.
Sehingga diperlukan langkah strategi dalam mempercepat pemulihannya.
Menurutnya, upaya strategi yang paling tepat untuk pemulihan kepariwisataan.
Di saat pandemi COVID-19 ini adalah bagaimana mengubah strategi pariwisata.
Dari quantity menjadi quality.
Strategi quality dimaksud tidak hanya sebatas pembangunan infrastruktur yang baik,
Menjalin hubungan kerjasama bilateral dengan negara luar.
Dan melakukan promosi pariwisata yang menawarkan hal berbeda dan unik.
Melainkan juga harus adanya jaminan kebersihan dan kenyamanan.
Bagi wisatawan saat berwisata.
Yakni melalui kesiapan penerapan protokol kesehatan.
Di setiap destinasi pariwisata.
Bahkan pemerintah saat ini juga tengah mempersiapkan vaksin COVID-19.
Sehingga menambah kepercayaan orang berkunjung ke Indonesia.
Salah satu kita untuk bangkit kembali.
Kembali ya.
Pariwisata kita adalah dengan melaksanakan protokol kesehatan.
Oleh karena itu, Kemenparekraf meluncurkan yang namanya CHSE.
Nah, sertifikasi ini gratis buat para pelaku pariwisata.
Dan panduannya pun bisa di-download dengan gratis, dengan mudah di website Kemenparekraf.
Nah, ini adalah hal yang penting.
Ya, kita.

Menciptakan aman dan rasa aman.
Di tiap-tiap destinasi wisata, di hotel, di restoran, dan lain sebagainya.
Ini hal yang penting.
Sementara itu, untuk percepatan pemulihan pariwisata,
Khususnya rencana dibukanya wisata tanah air bagi wisatawan mancanegara.
Kemenparekraf telah melakukan sinergi dengan stakeholder terkait seperti Kementerian PUPR,
Dalam hal pembangunan infrastruktur, Kementerian Perhubungan dalam menyiapkan akomodasi.
Serta termasuk Polri untuk memperkuat keamanan.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widiowati, CNN Indonesia, Badung, Bali.